Dalam rangka revitalisasi, maskapai nasional Garuda Indonesia memperkenalkan armada terbarunya kepada publik Rabu malam.
Seri Airbus A330-900 Neo yang berbadan lebar dan memiliki aneka teknologi terbarukan ini.
Dianggap pengamat penerbangan dapat menjawab kebutuhan besar pangsa pasar di Indonesia.
Maskapai nasional Garuda Indonesia kembali merevitalisasi armadanya dengan menghadirkan seri Airbus A330-900 Neo yang diperkenalkan ke publik Rabu malam.
Pesawat ini menjadi yang pertama dari total 14 unit Airbus seri ini yang dipesan Garuda Indonesia.
Dan akan dikirimkan bertahap hingga akhir.
Tahun 2020 untuk memperkuat kinerja layanan operasional perusahaan.
Apalagi sepanjang tahun 2019, Direktur Utama Garuda Indonesia Ari Askhara menyebutkan.
Jika persentase keterisian seat pada maskapai ini berkisar di angka 82%.
Penumpang dalam negeri pun akan menjadi yang pertama untuk menjajal pesawat baru ini.
Biasanya Garuda Indonesia untuk setiap pesawat baru.
Itu akan diterbangkan.
Ke luar negeri.
Namun kali ini hingga akhir tahun.
Kita dedicated untuk rakyat Indonesia.
Jadi total semua pesawat kita yang ada sekarang adalah untuk rute domestik.
Denpasar, Ujung Pandang, Medan, terus kemudian Balikpapan itu kita dedikasikan.
Nah, untuk tahun depan mungkin baru kita akan coba untuk ke Amsterdam tetap lewat Medan.
Pesawat ini diklaim memiliki berbagai keunggulan.
Di antaranya, hemat bahan bakar hingga 25% per kursinya.
Jika dibandingkan dengan generasi sebelumnya.
Dan memiliki kabin luas serta desain estetik dengan aneka teknologi terbarukan.
Tak ketinggalan, faktor kenyamanan juga diutamakan dengan memberikan kursi tipe opal pada kelas bisnis.
Lengkap dengan in-flight entertainment berupa layar yang lebih lebar.
Yakni 17 inci pada kelas bisnis dan 12 inci untuk kelas ekonomi.
Nah, Airbus 330-900 Neo yang kini juga dimiliki oleh maskapai Garuda Indonesia ini memang memberikan kenyamanan lebih bagi para penumpangnya.
Ini kalau dari kabin di kelas bisnisnya nih bisa dilihat ada pembaruan di in-flight entertainment.
Menjadi jauh lebih nyaman, kemudian juga dari seatnya memberikan kenyamanan yang lebih.
Dan juga dilengkapi dengan WiFi on board berupa free WiFi pack selama

Tidak hanya teknologi terbarukan bagi dunia penerbangan di Indonesia.
Tapi juga mengedepankan kenyamanan bagi para penumpangnya.
Pesawat berbadan lebar yang mampu mengangkut hingga 301 penumpang dalam satu kali penerbangan ini.
Dianggap pengamat penerbangan mampu menjawab kebutuhan masyarakat Indonesia.
Namun, fasilitas pendukung seperti kesiapan bandara juga harus menjadi perhatian pemerintah.
Pesawat badan lebar ini merupakan suatu keniscayaan.
Karena langit kita semakin padat, bandara-bandara semakin padat.
Sedangkan jumlah penumpang bertambah, sehingga kita tidak punya pilihan kecuali mengangkutnya dengan pesawat berbadan lebar.
Satu pesawat ini kan bisa dua kali lipat dari 737, itu untuk mengurangi kepadatan.
Permasalahannya adalah pada bandara-bandara kita.
Bandara kita runway-nya cukup, tapi kekerasan permukaannya.
Soal keamanan, Alvin Lee menilai baik pesawat kecil maupun pesawat besar seperti seri Airbus ini.
Akan sama tingkat keamanannya selama maskapai disiplin dalam pemeliharaan pesawat.
Para teknisi dan penerbang pun disebutkan telah mendapatkan pelatihan di Perancis.
Sebelum mengoperasikan pesawat yang akan terbang komersil perdana di Indonesia pada 28 November 2019 ini.
Nabila Putri, Edi Dwi, Tangerang.